Ya, tidak perlu menunggu lama setelah dilantik menteri baru dan menteri yang direposisi langsung diajak oleh Presiden menghadiri rapat kabinet paripurna.
Rapat Kabinet Paripurna digelar pada Rabu sore di Istana Merdeka.
Dalam rapat pertama ini dengan wajah baru Kabinet Kerja, Presiden Jokowi memberikan arahan di antaranya tentang proses repatriasi uang dalam Undang-Undang Tax Amnesty. Rakyat, memberikan manfaat yang nyata dan dirasakan oleh rakyat. Enggartiasto Lukito.
Reformasi hukum, pembebasan sandera, pemberantasan narkotika, dan ketahanan pangan.
Selain itu, pada awal rapat, Presiden Jokowi meminta para menteri kabinet untuk tidak membuat kegaduhan politik dan juga mulai berkoordinasi secara intensif menciptakan iklim kabinet yang solid.